Ya, begitu Bu. Setidaknya saat sekarang ini Pak Al sudah tidak merasa asing lagi.
Bila bersama dengan orang yang mencintainya. Bukan begitu, Pak?
Ya udah kalau gitu sekarang kita pulang yuk. Harus ke rumah Fauzi. Ya, udah sekarang kita jalan. Oke, terima kasih banyak ya, Dok, ya. Silakan, mari. Silakan. Mari.
Suka kebawa terus setiap harinya di pikiran saya.
Baik. Tapi sebelumnya saya mau bertanya. Apa mimpi buruk suara-suara ombak itu masih ada?
Kalau masih ada.
Saya lupa terakhir kali kapan ya.
Tapi untuk kebelakangan ini sebenarnya sudah nggak pernah muncul lagi, dok.
Kenapa? Boleh diceritakan? Kalau kenapanya saya juga nggak tahu. Mungkin kondisi.

Sudah lebih agak stabil. Tapi.
Beberapa hari kemarin saya sempat mengajak istri saya liburan di atas kapal.
kepala saya sempat sakit

disaat itu disaat itu
kamu tadi sengkulah sirutku that what
Saya melihat air laut dan ombaknya memang nggak terlalu besar, tapi karena ada satu kejadian yang sangat berat menurut saya yang nggak bisa saya lupakan.
Kan saya jadi takut itu terjadi sama istri saya. Makanya tiba-tiba kepala saya pusing.
Dan ingatan itu teringat kembali, dok.
Tapi saya mencoba untuk menguatkan diri saya karena saya nggak mau mengecewakan istri saya di sana karena saya sudah menyiapkan kejutan itu cukup lama.
Saya berusaha menguatkan diri saya.
Apa pun yang terjadi.
Ya. Bagus itu, Pak.
Mungkin saat itu di atas kapal, Anda sedang bersama dengan orang yang Anda cintai.
Jadi semua ketakutan-ketakutan itu bisa hilang.
Jadi ketika kita bersama dengan
Orang yang bisa mampu untuk memberikan kenyamanan dan rasa aman.
Itu sangat mungkin semua kekhawatiran atau trauma itu bisa berkurang.
Ya, setidaknya banyak orang yang percaya bahwa cinta itu.
Salah satu obat yang terbaik.
Tapi bukan lantas terapi okupasi yang kita sudah lakukan.
Bersama terapi-terapi yang lain tidak bisa kita lakukan lagi.
Duanya.
Lama loh.

bang tengah selalu bertemannya
tubuh dialergi ii dan mengharu
shut up bang
Doanya bisa langsung.
Dikabulkan. Amin.
Gimana konsultasinya berjalan?
Kita memang tidak bisa memaksa.
Kenangan Pak Al.
Untuk kembali seketika, Bu.
Perlu support dan.
Perhatian dan kesabaran pihak keluarga.
Itu yang dibutuhkan oleh Pak Al.
Pastikan konsul dan.
Termasuk juga suplemen dan obat.
Yang sudah kami berikan untuk diteruskan.
Dan satu hal.
Sebisanya Pak Al.
Untuk tidak menempatkan diri.
Untuk Pak Al sendiri.
Di luar itu semuanya.
Perkembangannya sudah baik.
Berarti kabar baik dong, Dok.
Saat sekarang ini Pak Al sudah
Tidak merasa asing lagi.
Bila bersama dengan.
Orang yang mencintainya.
Bukan begitu, Pak Al?
Udah kalau gitu sekarang kita pulang yuk. Harus ke rumah Fauzi. Ya, yaudah.
Sekarang kita jalan.
Oke, terima kasih banyak ya, Dok, ya.
Mas Al terlihat begitu tegas.
Semenjak kita keluar dari rumah sakit.
Dan pergi menuju rumahnya Pak Fauzi.
Rasa ingin sekali.
Megang tangan Mas Al supaya dia tenang.
Tapi aku ragu.
Kalau dia nggak nyaman.
Aku ngeliat dari tadi.
Makanya aku pegang tangan kamu.
Karena ini yang biasa kita lakukan.
Kalau kamu lagi gelisah, aku selalu megang tangan kamu.
Sebenarnya gak tegang-tegang banget sih.
Punya rasa bersalah yang cukup besar dengan keadaan.
Makanya aku di samping kamu kan.
Sedikit lebih tenang.
Kenapa senyum-senyum gitu?
Aku pikir ditolak.
Kamu gak mau megang tangan aku?
Lihat Elsa nggak? Dia
tapi ya tidak mungkin seseorang memang benar
Nah, itu lo tahu.
Gue udah chat berkali-kali tapi nggak dibaca sama dia.
Lo tuh serius gak sih?
Kalau lo gak serius, mendingan lo pergi aja deh dari rumah gue.
Ini gue juga serius.
Lo mending coba deh, lo tes dulu.
Lo kenapa deh maksa gue terus untuk nyobain test pack?
Ini tuh bukan masalah lo.
Kalau sampai kebukti kalau gue nggak hamil, ini hari terakhir lo buat coba ngebujuk Al.
Aduh, gimana ini kalau Sienna beneran gak hamil?
Buat ketemu sama Al kan susah.
aku juga kesiangan
luar biasa kenapa